Mereka mengaku tindakan ini sebagai balas dendam setelah anjing memakan nasi bungkus milik mereka.
Menurut lembaga non-profit advokasi kesejahteraan hewan Animal Defenders Indonesia,
Itu hanya tiga contoh dari ratusan kejadian penganiayaan yang terjadi di Indonesia dalam satu tahun terakhir.
Kalau kita bisa ambil rata-rata, sebulan itu saya bisa menerima 50 sampai 100 laporan.
Permohonan bantuan untuk hewan.
Mulai dari kasus penganiayaan, penelantaran, hingga seperti contohnya monyet yang dipelihara.
Tapi kepanasan, ditiban batu supaya nggak ke mana-mana, tidak diberikan kehidupan yang layak begitu ya.
Dan itu mengganggu lingkungan, tapi yang punya galak.
Dinas tidak datang misalnya dipanggil.
Nah, ini siapa yang mau
Animal Defenders Indonesia banyak menerima laporan penganiayaan hewan dari media sosial.
Mereka kemudian turun tangan untuk melakukan penyelamatan, rehabilitasi, dan edukasi.
Bang Doni sudah bergerak sebagai advokasi kesejahteraan hewan sejak tahun 2013.
Nah, dari pandangan Anda, dari 2013 hingga 2023, 10 tahun terakhir di era digitalisasi saat ini.
Apakah.
Kesejahteraan hewan itu meningkat atau malah bahkan sebaliknya?
Iya, jadi ini pertanyaannya menggelitik sebenarnya ya.
Apakah setelah perjuangan seberat ini, semasif ini,
Akhirnya di 2020-an ke atas itu grup banyak sekali yang bergerak gitu ya. Tidak hanya kami.
Ini menarik. Kenapa?
Ternyata yang kami temukan ini bukan berkurang, tapi malah tambah banyak.
Secara kualitatif dan kuantitatif.
Ini konten penyiksaan terhadap hewan dan kasus-kasus penganiayaan terhadap hewan ini bukan mereda, malah meningkat.
Apakah ini ada korelasinya dengan kemajuan teknologi di sosial media?
Bang Doni, kalau warga Indonesia mendengar kata-kata penganiayaan atau kekerasan hewan?
Mungkin mereka berpikir kekerasan fisik begitu ya, memukuli hewan.
Tapi sebenarnya apakah ada tipe-tipe kekerasan lain yang tak banyak orang tahu?
Iya, jadi sebenarnya.
Penyiksaan hewan itu tidak terkait dengan hanya menyiksa secara fisiknya, tapi juga secara psikis.
Ada penyiksaan hewan yang aktif dan pasif.
Aktif ini seperti apa? Yang melibatkan fisik langsung.
Seperti teman-teman melihat ada yang mukulin, menyiksa gitu ya,
Merantai lalu lempar-lempar, ditendang, seperti itu, disiram air panas, itu aktif.
Yang pasif atau secara tidak langsung apa?
Pemeliharaan yang kurang baik.
Tidak diberikannya hak hidup yang layak, ya.
Dari hutan diambil, cuma diikat di pohon-pohon supaya ada di depan rumah.
Atau misalnya puppy mills, ya, breeder-breeder yang tidak mengikuti kaidah kesejahteraan hewan.
Yang ditampilkan anak-anaknya yang lucu nih. Induknya seperti apa?
Puppy mill merupakan praktik pembiakan paksa anak anjing secara massal.

Tujuannya untuk memproduksi anak anjing dalam jumlah besar dalam waktu singkat.
Agar bisa segera dijual dengan keuntungan yang tinggi.
Perawatan serta perhatian pada induk anjing sering kali diabaikan dalam praktik puppy mill.
Praktik ini juga sering dilakukan pada kucing, dikenal dengan istilah kitten meal.
Anjing betina bernama Kelly ini diselamatkan oleh yayasan non-profit Jakarta Animal Network.
Ia ditemukan di sebuah pet shop atau toko hewan yang menerapkan praktik puppy mill.
Nah, ini salah satu korban dari puppy mill namanya Kelly.
Kelly sudah melahirkan berapa anak kira-kira sudah Nah, itu kita.
Nggak tahu, kita tidak tahu.
Apakah saking banyaknya tidak terdata ya?
Dan waktu itu katanya, oh ini udah di steril kok gitu.
Padahal belum gitu.
Karena ya mereka juga kalau semakin tua kan risiko penyakit kan juga semakin meningkat gitu.
Nah, kalau Karin lihat Kelly ini tuh dampaknya apa sih setelah digunakan sebagai produk untuk melahirkan terus?
Ya, sebenarnya bukan hanya Kelly ya, kita ada banyak contoh.
Sudah banyak anjing yang kita rescue dari semacam puppy mill.
Biasanya ya mereka tidak sehat ya, karena mereka lama sekali di kondisi yang sangat jelek.
Jadi pasti mereka punya banyak masalah.
Kalau Kelly dia tuh blind ya, mungkin karena dia tidak pernah di grooming, jadi bulu-bulu kan merusak matanya.
Tapi sebenarnya banyak sekali penyakit-penyakit lain juga yang mereka alami gitu loh.
Termasuk penyakit kulit, malnutrisi, piometra gitu.
Jadi infeksi di
Di kandungan.
Selain praktik puppy mill atau kitten mill, Animal Defenders Indonesia juga mengatakan bahwa memelihara satwa liar juga merupakan bentuk penganiayaan terhadap hewan.
Hewan liar yang dipelihara paksa masuk ke kehidupan manusia, walaupun dijustifikasi dengan niat baik, itu adalah sesuatu yang salah.
Mari kita melakukan hal benar dengan cara yang benar.
Dikembalikan ke habitatnya, bekerjasama dengan organisasi atau.
Entitas seperti instansi BKSDA misalnya, KLHK untuk bisa di rehome ke habitatnya.
Jangan karena kasihan, lalu egonya sebenarnya cuma gue pengen doang nih bawa pulang, lalu dipelihara.
Paksa diikat, nanti ujung-ujungnya ketika nggak lucu atau orangnya mulai sibuk atau aduh gue udah mulai nggak punya duit.
Ditaruh di pohon, taruh sembarangan, padahal siapa sih yang mau hidupnya di rantai?
menurut psikolog penyiksaan hewan dalam beragam bentuk terdapat beberapa hal
Penyiksaan hewan dalam beragam bentuk kerap terjadi di Indonesia.
Karena empati orang terhadap satwa masih rendah.
Ini juga yang membuat kita itu lupa kalau hewan itu juga punya perasaan gitu.
Hewan punya perasaan sama seperti kita, jadi penghargaan terhadap hewan itu masih lemah.
Kita kurang bisa mempertimbangkan kesejahteraan hewan juga dalam ketika kita berinteraksi dengan hewan.
Kadangkala sering kali kita justru mengedepankan perspektif kita sebagai manusia.
Tapi kita belum melihat dari sudut pandang si hewan itu.
Pada 1978, Perserikatan Bangsa-Bangsa mendeklarasikan 5 hak asasi hewan.
Yang mencakup bebas dari rasa lapar dan haus, bebas dari ketidaknyamanan, penganiayaan, dan penyalahgunaan.
Bebas dari rasa sakit, cedera, dan penyakit, bebas dari rasa takut dan tertekan, serta bebas mengekspresikan perilaku alami.
Penganiayaan tak hanya menyebabkan penderitaan pada hewan, tetapi juga mencerminkan kurangnya rasa empati dan tanggung jawab.
Sebagai sesama makhluk hidup.
Baik yang bersifat aktif maupun pasif, penganiayaan terhadap hewan melanggar etika dan bertentangan dengan martabat manusia.
semua pihak ingin di virgin volunteers philip yang indah kerana hidup anak anak gelombang barsa yang pempil umar

eradikasi artinya di sumcert dan keakhiran

Gimana?
Indonesia merupakan negara yang kaya akan keanekaragaman hayati.
Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan mencatat.
Total kawasan hutan di Indonesia mencapai 125,7 hektare pada 2020.
Atau setara dengan 62,9% dari luas daratan Indonesia.
Kawasan hijau ini diisi beragam keanekaragaman hayati.
Menurut Lembaga Ilmu Pengetahuan Indonesia,
Per 2020, 17% atau sekitar 300 ribu jenis satwa di dunia terdapat di tanah air.
Di sisi lain, Indonesia juga merupakan ladang konten penyiksaan satwa.
Pada 2021, Koalisi Asia for Animals memeriksa 5.400.
480 video kekejaman.
Terhadap hewan di tiga platform media sosial.
Yakni YouTube, Facebook, dan TikTok.
Dari 5 ribuan konten yang dikumpulkan tersebut,
Terdapat 1.626 konten penganiayaan hewan yang dibuat di Indonesia.
Diikuti oleh Amerika Serikat dan Australia.
Survei yang sama menunjukkan 5.480 konten kekerasan hewan tersebut.
Telah diputar lebih dari 5

Satwa yang paling sering dianiaya adalah hewan peliharaan.
Yaitu anjing, kucing, dan primata.
Seringkali konten di media sosial memanfaatkan hewan.
Baik dalam bentuk penganiayaan ataupun perdagangan.
Hal ini terlihat dari transaksi jual beli hewan di dunia maya yang semakin menjamur.
Perdagangan hewan banyak ditemukan di media sosial.
Seperti TikTok, Facebook, dan Instagram.
Meski penjualan satwa liar dan langka dilarang dalam Undang-Undang Nomor 5 Tahun 19.
Tentang konservasi sumber daya alam hayati dan ekosistemnya.
Hewan yang tidak dilindungi bebas diperjualbelikan.
Selama penjualnya memiliki izin usaha resmi.
Hal ini tertuang dalam kode klasifikasi baku lapangan.

Yang menyebutkan para pedagang memiliki kewajiban untuk menerapkan.
Standar keselamatan, keamanan, dan lingkungan bagi para satwa.
Kenyataannya, sebagian besar hewan yang dijual di media sosial.
Tidak memiliki surat izin resmi.
Serta tinggal dalam kondisi yang tidak layak.
Seperti kandang sempit dan kotor.
Perdagangan satwa ilegal banyak ditemukan di media sosial.
Karena tidak diketahui asal mula hewan tersebut dari mana.
Lalu keterangan vaksinasinya juga tidak jelas.
Karena saya penasaran prosedur jual belinya seperti apa.
Maka saya mengontak salah satu pedagang yang saya temukan di media sosial TikTok.
Saya bilang bahwa saya tertarik untuk membeli seekor monyet ekor panjang.
Nah, kebetulan pedagang tersebut mengajak saya untuk video call.
Ini berapa bulan, Bang?
3 bulanan ini.
Soalnya kan dia dari Sumatera.
Ada di sini.
Kalau yang ekor panjang dari mana, Bang?
Ini dari Jatim ini.
Saya tuh kan posisinya di Jakarta, Bang.
Kalau dikirim bisa nggak ya?
Bisa, Mbak, kirim Jakarta, Mbak.
Nanti dikirim pakai.
Tapi dia selamat nggak tuh kalau misalnya
Aman nggak tuh kalau di
Sehari nyampe kok.
Ngerawatnya susah nggak sih, Bang, sebenarnya?
Enggak sih, gampang kok kalau monyet.
Makannya dia bayi harus susu atau gimana?
Terus kalau susu.
Tapi sebenarnya Moonpie ini gampang kok makannya.
Kalau dikasih roti mau juga dia.
Kepemilikan hewan primata yang tidak terancam punah.
Tidak dilarang undang-undang.
Sehingga hewan ini mudah diperdagangkan.
Namun, primata merupakan hewan liar.
Yang tidak layak dijadikan peliharaan.
Karena mereka bersifat sosial dan hidup berkelompok.
Primata juga bisa hidup hingga 40 tahun.
Dan tak banyak pemilik yang sanggup berkomitmen.
Sehingga banyak monyet yang akhirnya ditelantarkan.
Begitu saja.
Hal itu juga terjadi pada hewan liar selain primata.
Seperti ular, burung hantu, dan rubah.
Meski memiliki niat baik untuk memelihara,
Manusia kebanyakan tidak mampu menyediakan rumah yang tepat untuk hewan liar.
Agar bisa memiliki kualitas hidup terbaik.
Tak hanya di dunia maya, perdagangan satwa liar juga masih banyak dilakukan secara luring.
Sejumlah pusat perdagangan hewan di Jakarta sudah beberapa kali ditertibkan oleh penegak hukum.
Karena tidak memiliki izin.
Kondisi pasar hewan juga tidak nyaman bagi hewan yang diperdagangkan dan cenderung kumuh.
Namun para penjual tetap bertahan.
Karena calon pembeli masih mencari hewan dengan harga terjangkau.
Yang tidak membutuhkan persyaratan rumit untuk dibeli.
kondisi pasar hewan juga tidak nyaman bagi hewan yang diperdagangkan dan cenderung kubuh
Saat ini kami sedang berada di sebuah lokasi di Jakarta Timur.
Yang memang dikenal sebagai tempat perdagangan satwa.
Sebelumnya CNN Indonesia memang sudah pernah mencoba mengambil gambar di lokasi.
Namun lokasi ini tuh banyak yang jaga, banyak keamanannya.
Sehingga media tidak boleh untuk membawa kamera besar.
Sehingga saya akan mencoba turun, membawa kamera HP saja.
Saya taruh di kantong.

Liar apa saja yang dijual di lokasi.
Dan apakah mereka ada surat-suratnya, vaksinasinya seperti apa?
Serta asal mulanya seperti apa?
Makan aja bubur pagi sore.
Siapa, sorry?
Bubur.
Baik.
Kantong gitu. Kalau yang putih.
Tapi kalau buat pemula mah itu dulu tuh, ya gak?
Biasa dulu. Tapi kalau mau punya duit lebih, pengen apa? Benar-benar pelihara yang
Ini kamu pertama.
Kali juga.
Atau Piara. Pertama kali piara.
Saudara ada yang nyala. Saya masuk.
Kalau vaksinnya tuh gimana ya Mbak ya? Perlu divaksin nggak sih? Kayak kalau anjing kucing gitu kan harus
Kalau monyet Oh, tapi nanti.
Jadi lokasi yang tadi saya baru saja kunjungi memang tidak ilegal karena tadi saya lihat ada penegak hukum yang disiagakan di lokasi, namun tempat tinggal hewan-hewan yang diperdagangkan bisa dibilang tidak layak karena berantakan, kotor, makanan semua bercampur, antar spesies bercampur. Lalu tadi saya lihat ada 3 monyet disimpan dalam satu kandang kecil. Saya juga lihat ada kucing yang dehidrasi.
Jadi bisa dibilang lokasi tempat tinggal, tempat diperdagangkannya hewan-hewan ini tidak layak begitu. Saya juga tidak bisa menyalahkan para pedagang karena sekali lagi tidak ilegal dan mereka punya hak untuk melakukan membuka bisnis di sana. Tidak ada peraturan undang-undang juga yang melarang mereka untuk berdagang. Namun selama ada demand, maka akan selalu ada supply, maka akan selalu diperdagangkan karena tadi saya lihat juga kondisi di lokasi cukup ramai.
Tiga ekor anjing diselamatkan dari penjagalan massal di Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah.
Puluhan anjing tersebut dimasukkan ke dalam karung-karung di sebuah rumah di wilayah Kartasura,
Dalam kondisi ketakutan dan kelaparan.
Sebelum diselamatkan, mereka siap dijagal dan dijual untuk dikonsumsi sesampainya di wilayah Solo Raya.
Sebagian besar anjing yang diselamatkan menderita penyakit kulit dalam kondisi shock, dehidrasi, kekurangan gizi, dan luka-luka.
Saat itu, Polres Sukoharjo bekerja sama dengan Yayasan Non-Profit Jakarta Animal Network atau JAN untuk menangkap para pelaku.
Jadi kita dulu kerjasama kepolisian Sukoharjo, Jawa Tengah, karena ada satu penjagal yang sudah beroperasi 20 tahun lebih.
Dan selalu ambil anjing dari Jawa Barat.
Jadi akhirnya malam-malam kita datang pas truk dari Jawa Barat datang dan kita rescue 53 anjing.
Mereka semua dalam kondisi yang sangat sangat sangat kasihan banget ya.
Kurus kering, sakit, banyak luka, dan sangat-sangat takut.
Nah, terus akhirnya ya prosesnya lama ya.
Terus kita
Mereka semua ke Jakarta.
Sejak 2008, Jan berupaya untuk melindungi dan meningkatkan kesejahteraan satwa di Indonesia.
Kini sebagian anjing yang diselamatkan dari penjagalan massal di Sukoharjo berada di animal shelter.
Atau tempat penampungan hewan milik Jan yang berlokasi di Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Saat pertama kali Karin menyelamatkan anjing-anjing ini.
Dari penjagal, mereka tuh dampaknya apa secara emosional?
Ya, mereka semua kan udah pastikan mereka mungkin beberapa hari sudah di dalam karung ya, dan moncongnya diikat gitu.
Jadi pas mereka datang mereka haus, capek, dan takut gitu.
Jadi langkah pertama waktu kita di polisi, di kantor polisi, kita kan sudah siapkan kandang-kandang.
Yang kami lakukan adalah kami buka ikatannya di moncongnya, terus keluarin dari sak ya.
Karungnya juga sudah penuh dengan pup dan pipis segala macam.
Kita bersihkan, kita taruh di kandang, kita kasih makan dan minum dulu gitu.
Mereka tuh sangat sangat sangat trauma ya, takut sekali sama manusia.
Dan apa namanya, mereka juga sangat lemas gitu karena mungkin sudah 2-3 hari tidak makan dan minum.
Kini Jan menampung lebih dari 100 ekor anjing.
Puluhan kucing, dan 8 kuda.
Semua diselamatkan setelah ditelantarkan atau dianiaya oleh manusia.
Dan mereka semua biasanya diselamatkan dari?
Dari komunitas Delman.
Jadi di sini semua punya cerita, kasihan ya.
Ada yang jatuh, ada yang mau dipotong, ada yang sudah nggak bisa berdiri lagi gitu.
Jadi semua punya cerita masing-masing.
Kenapa, Karin?
Ya, jadi dia tuh waktu kita rescue dia punya beberapa luka termasuk di leher sini.
Sampai belatungnya keluar.
Ya, jadi parah.
Jadi sekarang sih semua sudah kering, tinggal sedikit.
Tapi kita kasih aluminium spray supaya tidak didatangin lalat.
Jadi Brit namanya ya.
Sudah berapa lama dia bekerja jadi delman sampai akhirnya luka-luka seperti ini?
Ya, mungkin sekitar.
Mungkin 13-14 tahun ya.
Dan kaki dia juga bengkok ya.
Jadi susah untuk dipekerjakan.
Dan sebenarnya pemiliknya mau jual dia ke ini, ke orang yang mau potong dia gitu.
Seperti manusia, hewan juga dapat mengalami trauma emosional akibat penganiayaan.
Jadi bukan hanya masalah dia sakit fisik atau fisiologisnya terganggu.
Tapi juga dia memiliki trauma yang besar gitu ya.
Terutama kalau kasus-kasus di mana hewan tersebut mengalami penyiksaan yang beruntun.
Jadi dia pasti ada asosiasi tertentu nih.
Misalnya mungkin dia disiksa dengan tongkat kayu atau misalnya dengan pel.
Jan memanfaatkan media sosial untuk mendapatkan laporan penganiayaan hewan.
Mereka.
Kemudian turun ke lapangan untuk menyelamatkan hewan yang membutuhkan pertolongan tersebut.
Menurut Jan, ada sejumlah tantangan dalam menyelamatkan hewan-hewan yang dianiaya.
Pertama adalah mengedukasi dan menyadarkan penganiaya tentang kesejahteraan hewan.
Yang kedua adalah mendapatkan perhatian dari penegak hukum.
Gini ya, ini kan emang isu kekejaman terhadap hewan ini kan cenderung ini ya.
Kadang kurang diperhatikan juga ya.
Tapi ya sejauh ini kita bersyukur bahwa seiring perkembangan zaman dan juga dengan teman-teman kita ngadain advokasi dan sebagainya.
Itu kepolisian mulai respon dibandingkan tahun-tahun sebelumnya gitu.
Sekarang mulai ada apa?
Kalau kita ngelaporin hari ini langsung direspon cepat.
Walaupun memang ada beberapa kasus juga yang ditolak sama kepolisian ataupun bahkan sampai prosesnya.
sampai ke ke kekacauan
Kejaksaan hukumannya ringan.
Pakar hukum pidana Abdul Fikar Hajar mengatakan.
Hal ini terjadi karena kesejahteraan hewan belum menjadi prioritas penegak hukum.
Kepekaan penegak hukum sendiri gitu terhadap perlindungan hewan ini belum nampak gitu.
Nah, karena itu menurut saya ini menjadi tugas berat teman-teman yang bergerak di bidang perlindungan hewan gitu ya.
Untuk mensosialisasikan persoalan ini, ketentuan ini.
Saat ini hukuman bagi pelaku penyiksaan satwa diatur dalam pasal 302 Kitab Undang-Undang Hukum Pidana atau KUHP.
Pelaku dapat dipidana maksimal 9 bulan dengan denda maksimal 400 ribu rupiah.
KUHP baru yang sudah diundangkan pada Januari 2023 dan akan berlaku mulai 2024.
Juga mengatur ancaman pidana para pelaku penganiayaan hewan.
Dalam pasal 337.
Menurut pasal ini, pelaku dapat dipidana penjara paling lama 1 tahun.
Atau pidana denda paling banyak 10 juta rupiah.
Selain KUHP baru, Direktorat Jenderal Peternakan dan Kesehatan Hewan.
Juga berencana membuat peraturan Menteri Pertanian terkait kesejahteraan dan kesehatan hewan.
Yang lebih rinci lagi pada 2023.
Harapan kami pada tahun yang sama.
Di tahun ini kita akan terbit satu lagi peraturan Menteri Pertanian.
Ini yang justru tadi yang nyambung dengan di depan tadi.
Kita fokus pada kesejahteraan hewan.
Yaitu penanganan peraturan Menteri Pertanian tentang kesejahteraan hewan.
Dan di situ tuh banyak kontaknya, Mbak.
Termasuk tadi ada hewan ternak, ada hewan kesayangan.
Kemudian termasuk.
Hewan yang digunakan di laboratorium.
Dan peraturan menteri tersebut apakah nanti akan mencakupi
Kalau misalnya ada hewan tidak layak untuk dipelihara.
Apakah itu nanti akan ada perlindungannya sendiri, Pak?
Jadi tidak terlalu abu-abu seperti sekarang.
Oh ya pasti ada di situ nanti.
Ada nanti disebutkan di situ bagaimana kalau seandainya terjadi pelanggaran di sana gitu.
Dan nyambung lagi kalau sudah mencakup pelanggaran yang ini kan.
Tindak lanjuti dengan tindakan aparat hukum.
Kalau kita hubungan dengan hukum pidana kan.
Kalau dulu yang terbitan tahun 1946 itu kan sudah terlalu usang.
Dan itu denda sanksinya kan amat sedikit.
Meski langkah-langkah positif terkait kesejahteraan hewan sudah terlihat di Indonesia.
Masih banyak tantangan dan masalah.
Yang harus diperbaiki.
Mulai dari kurangnya perlindungan hukum yang memadai.
Perdagangan hewan liar ilegal.
Hingga kesadaran masyarakat dan pendidikan terkait perlindungan hewan.
Perbaikan kesejahteraan hewan membutuhkan upaya bersama dari pemerintah.
Organisasi advokasi hewan, dan individu.
Sebagai sesama makhluk hidup.
Sudah seharusnya manusia menjalin hubungan harmonis dengan alam.
Demi kehidupan yang tentram dan damai.